Saudara, pilot dan kopilot maskapai Batik Air tertidur selama 28 menit saat pesawat terbang dari Kendari ke Jakarta.
Akibatnya, saudara, pesawat yang membawa 153 penumpang ini sempat menyasar ke udara Cianjur, Jawa Barat.
Peristiwa tersebut berdasarkan laporan KNKT yang terjadi pada 25 Januari 2024 lalu.
Pilot dan juga kopilot menerbangkan pesawat Batik Air dari Kendari menuju Bandara Soekarno-Hatta, Cengkareng, Jakarta.
Tertidurnya pilot dan juga kopilot ini secara bersamaan sekitar 28 menit mengakibatkan pesawat tidak berada pada jalur penerbangan yang benar.
Tidur selama 28 menit saat pesawat sedang terbang. Selain itu, saudara, tim dari Dirjen Perhubungan Udara akan memberikan sanksi kepada pilot dan juga kopilot.